Ya, Kamis sore nanti, Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta akan kembali menggelar duel akbar antara Indonesia versus Thailand.
Dan kedua tim ini punya rapor yang identik di fase grup A Piala AFF sejauh ini.
Yaitu sama-sama menyapu bersih dua pertandingan awal dengan kemenangan.
Indonesia ini berhasil mengalahkan Kamboja 2-1 dan juga membantai Kamboja 7 gol tanpa balas.
Sementara untuk lawan Indonesia hari ini yaitu Thailand berhasil melumat Brunei Darussalam 5-0 dan juga mengalahkan Filipina.
Sehingga kedua tim ini sama-sama sudah mencetak 9 gol, tapi bedanya gawang Indonesia sudah kebobolan satu kali.
Sementara Thailand selalu mencatat clean sheet di dua laga pertama.
kemudian kita akan lihat performa indonesia
Performa pemain kunci di lini depan dari masing-masing tim sejauh ini ya.
Kita lihat dulu, Indonesia punya Egy Maulana Vikri yang berposisi sebagai pemain sayap kanan dan juga masih berusia muda 22 tahun.
Sementara Thailand ada Tirasil Dangda, yaitu penyerang tengah yang berusia 34 tahun.
Dan dari dua penampilan pertama Grup A Piala AFF kali ini, Teerasil Dangda lebih produktif dengan 3 gol dan 2 assist.
Sementara untuk Egy mengoleksi 2 gol.
Masing-masing satu saat melawan Indonesia, berhasil mengalahkan Kamboja dan juga Brunei Darussalam.
Kita lihat nanti sore apakah Egy maupun Terasil bisa menambah pundi-pundi golnya di Piala AFF kali ini.